Menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
Transmedia menghadirkan CNN Indonesia.
Sebuah media pemberitaan kelas dunia.
Berbahasa Indonesia hadir selama 24 jam.
Dengan didukung teknologi terkini.
CNN Indonesia menghadirkan fakta secara independen.
Akurat, transparan, dan berimbang.
Memberikan ragam informasi dari dalam dan luar negeri yang berkualitas.
Terpercaya dan inspiratif untuk mencerdaskan bangsa.
CNN Indonesia mulai 17 Agustus eksklusif di Transvision.